Hujan yang mengguyur Situbondo sejak Senin sore hingga malam hari membuat sebuah proyek jembatan ambruk diterjang banjir.
Akibatnya warga dua desa terisolasi dan harus menyeberang sungai karena jembatan darurat yang ada juga hanyut.
Beginilah kondisi jembatan di Sungai Palalangan, Kecamatan Jangkar, Situbondo, Jawa Timur.
Derasnya arus sungai membuat rangka besi jembatan yang menghubungkan Desa Agel dan Desa Palalangan ini ambruk dan nyaris hanyut.
Rangka besi jembatan ini bahkan bergeser lebih dari 5 meter dari dua sisi beton jembatan.
Tidak adanya beton penyangga di tengah membuat jembatan yang belum selesai pengerjaannya ini pun ambruk tersapu derasnya banjir. Rangka besi yang biasa dilewati warga juga ambruk.
Karena tak kuat menahan banyaknya kayu dan sampah ranting yang terbawa arus tersangkut. Ini terjadi setelah hujan deras mengguyur sejak Senin sore hingga tengah malam.
Selasa pagi, warga bergotong royong memindahkan kayu dan sampah ranting yang tersangkut di penyangga.
Jembatan untuk menghindari musibah susulan karena hujan masih terjadi. Zainal Ali Mustafa, Situbondo.